Kita terus berupaya mengurai masalah lawas kemacetan ibu kota.
Hari ini uji coba penghapusan aturan 3 in 1 di jalanan Jakarta dimulai.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama mengaku puas dengan hasil di hari pertama uji coba penghapusan kebijakan 3 in 1.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta tengah melakukan uji coba penghapusan kebijakan 3 in 1 di sejumlah ruas jalan ibu kota dalam kurun waktu 2 minggu.
Untuk mengganti kebijakan ini, pemerintah akan menyiapkan opsi kebijakan ganjil genap.
Nah, di hari pertama uji coba penghapusan kebijakan 3 in 1, kemacetan ibu kota dinilai berkurang. Justru jalan-jalan yang di pojok-pojoknya 3 in 1 malahan kosong, bagus. Kemacetan juga, tadi saya sengaja coba, nggak terlalu juga loh. Iya memang, tapi kan itu kan banyak orang.